Hukuman 1 tahun penjara. Jaksa menuntut kedua terdakwa dengan dakwaan subsidiar pasal 353 ayat 2 KUHP, juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP dengan ancaman maksimal 7 tahun penjara.
Selain jauh lebih rendah dari ancaman pidana maksimal yang tercantum pada pasal dakwaan subsidiar,
Tuntutan 1 tahun penjara ini juga lebih ringan dibandingkan tuntutan terhadap terdakwa kasus penyerangan dengan air keras lainnya di Indonesia.
Salah satunya adalah kasus di Bengkulu pada 2000.
Rika Sonata menyerang suaminya Ronaldo dengan air keras yang mengakibatkan sang suami mengalami luka bakar di tubuh dan wajah.
Rika Sonata dituntut 10 tahun penjara.
Selain percekcokan rumah tangga, motif perebutan wilayah penjagaan keamanan juga pernah berakhir dengan penyiraman cuka para.
Ini terjadi di Palembang, Sumatera Selatan pada Desember 2018.
Korbannya Muhammad Rifai menderita luka bakar di wajah, sementara pelakunya Ahmad Irawan dituntut 10 tahun penjara.
Berdasarkan data Sistem Informasi Penelusuran Perkara.
Pasal yang digunakan dalam dakwaan primer.
Terhadap terdakwa Rika Sonata dan Ahmad Irawan dalam dua kasus penyerangan menggunakan air keras atau zat kimia sejenis ini.
Sama dengan pasal yang digunakan dalam dakwaan primer terhadap penyerangan Novel Baswedan.
Mereka sama-sama dijerat dengan pasal 355 ayat 1 KUHP tentang penganiayaan berat berencana.
Tetapi dalam sidang tuntutan kasus Novel,
Jaksa justru menyebut dakwaan primer tidak terbukti.
Lantaran kedua terdakwa dinilai.
Tidak berniat melakukan penganiayaan berat.
Dalam dakwaan pasal 355 ayat 1 KUHP tentang penganiayaan berat berencana.
Dengan ancaman pidana maksimal 12 tahun penjara.
Masuk dalam dakwaan untuk kedua terdakwa pelaku penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Namun dalam sidang tuntutan,
Jaksa justru menyebut bahwa unsur dakwaan primer tidak terpenuhi.
Selain dianggap tidak berniat untuk melakukan penganiayaan berat,
Jaksa menilai bahwa kedua terdakwa
Tidak sengaja melukai mata Novel Baswedan. Pasal 355.
Itu dia harus mempersiapkan untuk melukai seseorang.
Melukai orang itu sudah ada niat dari awal. Gitu loh.
Sedangkan di fakta persidangan.
Dia tidak ada niat untuk melukai.
Ketika dia lakukan perbuatan hanya untuk memberikan pelajaran.
Dia siramkanlah ke badannya.
Ternyata mengenai mata.
Maka kemudian pasal yang tepat adalah di pasal.
Ahli hukum pidana Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar menyebut,
Dalih jaksa soal ketidaksengajaan para terdakwa sebagai argumen yang tidak masuk akal.
Menurut Fikar, tidak ada alasan untuk menghukum ringan para terdakwa.
Apalagi kedua terdakwa adalah aparat penegak hukum yang seharusnya melindungi masyarakat.
Selain itu, latar belakang Novel Baswedan sebagai penyidik KPK.
Semestinya juga menjadi pertimbangan untuk melihat kasus ini lebih dari penganiayaan biasa.
Tapi saya kira hakim bisa mengambil pertimbangan-pertimbangan umpamanya.
Dari sudut pelaku, dari sudut korban.
Kalau melihat itu saja, ini sebenarnya suatu peristiwa besar gitu sebenarnya.
Tapi kelihatannya oleh jaksa itu disimplikasi, disederhanakan.
Menjadi hanya seolah-olah penganiayaan biasa saja.
Padahal ya kasus yang sama di beberapa tempat ya, hukumannya lebih bahkan maksimal.
Tuntutan sudah dibacakan pada 11 Juni 2020.
Dan kini hukuman terhadap kedua terdakwa kasus penyerangan Novel Baswedan.
Berada di tangan majelis hakim.
Terkait hal ini, Fikar menyebut dalam hukum pidana.
Majelis hakim dimungkinkan menjatuhkan hukuman lebih berat.
Bahkan maksimal sepanjang hal tersebut merujuk pada pasal yang masuk dalam dakwaan.
Artinya, hakim masih berpeluang mengganjar hukuman maksimal 12 tahun penjara.
Sebagaimana yang diatur dalam pasal 355 ayat 1 KUHP tentang penganiayaan berat berencana.
Adia Fitriana, Muhammad Iqbal, Jakarta.